Jauh di dalam hutan yang indah.
Seorang suami dengan penuh semangat mendekati istri tercintanya.
Apa sudah menetas?
Itu butuh beberapa minggu lagi, kau tahu itu.
Boleh aku lihat?
Tidak, aku harus membuatnya tetap hangat.
Oh ya, benar, ya.
Ini dia buah favoritmu.
Jadi, aku akan cari buah lagi.
Kau akan menjadi ayah yang luar biasa.
Sama.
Seperti kau menjadi suami yang luar biasa juga.
Aku akan segera kembali.
Dan suatu hari, ketika istrinya sedang tidur.
Aku tidak melakukan apa-apa.
Anak burung yang cantik.
Para orang tua.
Melihat dengan bahagia saat anak menetas satu persatu.
Apa semuanya?
Tentu saja semuanya baik-baik saja.
Baiklah, semua baik-baik saja.
Semuanya tidak baik.
Saat burung-burung kecil tumbuh dan lebih kuat.
Mereka semua sadar bahwa anak yang paling muda.
Tidak akan bisa terbang.
Karena dia dilahirkan dengan sayap yang sangat sangat kecil.
Mau naik ke punggung ayah?
Aku sedang tidak mau.
Ayo, ada seseorang yang ingin kutemui.
Tidak. Wah!
Aku sangat menyukainya.
Ada banyak hal di tempatku.
Tuan, Tuan, tidak usah repot-repot.
Dia tidak akan pergi.
Dia akan berjaga di sini agar tidak ada burung besar yang memakanku.
Titu memasuki lubang dan menemukan segala macam benda untuk dimainkan.
Tapi dia tertarik pada hal lain.
Aku suka mengoleksi barang.
Jadi, kau mau main apa?
dengan benda benda ini
Dengan benda-benda ini.
Titu mengambilnya dan membuat hal yang belum pernah dilihat sebelumnya.
Kelinci membantunya.
Ayah, bisakah kau mengambil ujung ini dan meletakkannya di sekitar sarang kita?
Titu telah membangun tangga yang indah dengan ranting, biji ek, dan wortel sebagai pijakannya.
Sehingga dia bisa naik turun pohon kapan pun.
Titu, ini indah.
Aku tahu ingin melakukan sesuatu pada koleksiku, tapi aku tidak bisa memikirkan apa pun.
Tidak, tidak, aku tidak bisa membiarkanmu.
Karena jika Titu bisa naik turun pohon sendiri, dia.
Dia bisa mendarat di mulut ular atau cakar burung pemakan bangkai.
Atau semacamnya, jadi tidak. Aku minta maaf. Titu tidak pernah merasa seburuk ini karena tidak bisa terbang.
Kau tahu, telingaku lebih besar dari sayapmu.
Jadi sekarang kau mengejekku.
Tidak, aku mengatakan bahwa aku masih tidak bisa terbang.
Aduh.
Dan dia juga tidak bisa.
Hahaha.
Kau tahu, setiap kali kau ingin turun dari pohon tanpa ayahmu itu, bersiul saja padaku, seperti ini.
Aku akan menjemputmu. Cobalah.
Aku mendapat koleksi barang yang baru.
Ini akan sangat menyenangkan.
Ingin mencobanya di luar?
Apa yang kalian lakukan?
Menarik banyak perhatian.
Dan Titu, bagaimana kau bisa datang ke sini tanpa izinku?
Itu tidak aman.
Anak kita, kita tidak bisa membuat itu terbang.
Tapi kita bisa membiarkannya hidup.
Dan itulah yang sedang aku lakukan.
Menjaga dia hidup.
Dia adalah anakku dan aku akan melindunginya.
Tapi temannya Big Ears tahu bagaimana menghiburnya.
Titu, aku telah berpikir.
Kau bisa membuat boneka dari kacang yang tidak memiliki kaki dan bisa membuatnya menari di lantai hutan.
Mengapa kau tidak buat sayap untuk dirimu?
Layak dicoba. Aku akan membantu.
Maka Titu dan Big Ears memulai perjalanan yang mengasyikkan ini.
Hari demi hari.
Dadah, ayah. Aku berjanji untuk tetap di dalam lubang.
Baik, sudah kubilang.
Dia bahagia dan hidup. Dia mengerti.
Akhirnya, hari itu tiba untuk mencoba.
Bagaimana ceri kesayanganku hari ini?
Ayo, aku akan tetap di sini dengan Titu.
Titu mencoba sayap itu, tapi dia tidak bisa terbang.
Jangan khawatir, coba lagi. Kau pasti bisa.
Jadi Titu mencoba, mencoba, dan mencoba bahan yang berbeda, metode yang berbeda selama berbulan-bulan.
Tapi dia tidak bisa terbang.
Tidak ada harapan, aku tidak akan bisa terbang.
Tidak, kau hanya perlu lebih banyak inspirasi.
Mengapa kau tidak ikut denganku dan teman temanku ke danau hari ini?
Itu akan menyegarkanmu dan kau akan mendapat ide baru.
Hai, bagaimana ceri favoritku?
Pergilah, jangan lama-lama ya.
Titu mencoba bersenang-senang dengan Big Ears dan teman-temannya.
Tapi dia merasa sedih.
Tiba-tiba dia melihat sesuatu.
Titu lari mengikuti drone.
Tiba-tiba dia melihat.
hei siapa itu
Selamat datang kembali.
Hei, siapa kau? Semoga hal ini tidak menyakitimu.
Permisi, ada masalah.
Oh, kau mau sayap?
Titu menunjukkan kepada John semua sayap yang telah dia buat sejauh ini.
Tidak, itu terlalu berat.
Ups.
Itu tidak cukup kuat.
Ah, sobat, jika kau ingin sayap, kau harus memiliki otot yang kuat.
Agar kau bisa mengepak.
Dan beberapa bahan yang tidak akan patah.
Sementara aku mencari bahan, kau berlatihlah agar kau bisa terbang.
Bye.
tidak itu tidak cukup kuat
Jadi sementara John membuat sayap untuk Titu, Titu bekerja sangat keras untuk kekuatannya.
Dan melihat John bekerja dengan kagum.
Lebih banyak ceri.
Apa kau tidak terlalu banyak makan ceri akhir akhir ini?
Baiklah, akan kucari lagi.
Waktu penetasan Nyonya Tritop sudah dekat.
Jangan cemas, kawan.
Akhirnya, setelah berminggu-minggu, John menemukan jawabannya.
Ini dia, ini sayapmu. Inilah caramu memakainya.
Titu mengenakan sayap itu dan terbang pergi.
Itu perasaan terbaik di dunia.
Aku terbang, aku terbang, aku terbang.
Ini adalah hari paling bahagia.
Sekaligus paling menyedihkan dalam hidup Titu.
Teman kecil, sudah waktunya untukku pergi.
Dari semua penemuan yang telah aku buat, sejauh ini yang paling membahagiakanku.
Aku akan merindukanmu.
Dan ingatlah, jauhkan sayap ini dari air, oke?
Apa dia akan pergi?
Hei, bagaimana kalau terbang ke ibumu?
Lihat, aku terbang.
Jangan khawatir, ibu akan bicara dengannya. Ayah pasti akan mengerti.

Membuatmu aman. Titu menutupi anak burung yang ketakutan dengan sayapnya yang indah. Sayapnya basah kuyup. Sayapmu.
Titu ke danau tempat mereka pertama.
Kali bertemu John.
Hanya butuh dikeringkan, tapi masih bisa dipakai.
Aku rasa tidak demikian.
Maka perbaikilah, kau bisa melakukannya.
Ayah lupa bahwa apa yang kita miliki selalu jauh lebih besar daripada apa yang tidak kita miliki.
Dan setelah beberapa hari bekerja keras.
Titu kecil melakukannya.
Dia berhasil memperbaiki sayapnya yang rusak.
Ini dia Titu.
Burung super yang membuat sayapnya sendiri.
Tidak buruk kan, Big Ears?
Tidak buruk sama sekali.
Apa yang kita miliki.
Jauh lebih besar daripada yang tidak kita miliki.
jauh lebih besar daripada yang tidak kita miliki